Jembatan penyeberangan orang atau JPO Asia Afrika kini kondisinya memprihatinkan.
Kondisi JPO ini mengalami kerusakan di beberapa bagian.
Seperti di bagian plafon yang mengelupas hingga pagar besi yang menjadi pembatas di lantai 2 sudah usang dan berkarat.
Tak hanya itu, kondisi JPO ini juga terlihat kumuh dengan banyaknya tumpukan sampah di sejumlah bagian.
Bahkan bau tidak sedap juga tercium di JPO yang dibangun pada era Wali Kota Ridwan Kamil.
Menurut sejumlah penuturan warga yang biasa beraktivitas di sekitar JPO,
Jembatan Asia Afrika itu sudah lama tidak berfungsi karena pintunya terkunci.
Mereka mengaku pemeliharaan JPO terakhir mereka lihat saat masa pergantian jabatan Wali Kota Ridwan Kamil menjadi gubernur.
Karena nggak ada yang ngurus ya seperti ini. Kalau ada yang ngurus mah mungkin bisa terjaga gitu. Ya makanya jadi seperti ini.
2 tahun.
Kalau bisa diomongin mah PPKM ke satu lah, PPKM pertama.
Pak Gubernur pindah, ini langsung terbengkalai, nggak ada yang ngurus.
Kalau saya lihat sih untuk pemeliharaan ya, terakhir itu waktu pergantian dari wali kota ya, dari Ridwan Kamil jadi gubernur.
Dulu waktu sama Ridwan Kamil masih ada pembersihan.
Setiap berapa bulan sekali gitu disiram air, digosok, dibersihin.
Kalau sekarang kayaknya enggak ada. Sayang ya, Bu? Iya.
Terus kalau yang rusak-rusak itu mungkin kena panas hujan ya, karena nggak ada maintenance juga.
Kondisinya yang tidak terurus membuat masyarakat terpaksa menyeberang di jalan.
Sayang banget ya, lebih baik sih diperbaiki, minta pemerintah untuk perbaiki.
Soalnya orang-orang kan sekarang nyebrang lewat bawah, bahaya buat yang nyebrang gitu.
Ya sayang sekali ya kondisi jembatannya nggak keurus, pengunjung rame.
Jadi kelihatannya kurang indah.
Alangkah baiknya diurus dengan baik.
Menurut Dinas Perhubungan Kota Bandung, JPO Asia Afrika yang lokasinya berada di kawasan alun-alun itu dibangun pada 2015 oleh swasta.
Pembangunan JPO itu untuk mempercantik kota Bandung yang saat itu menjadi tuan rumah peringatan 60 tahun Konferensi Asia Afrika.
Pihaknya tak menampik saat ini kondisinya tak terawat dan banyak kerusakan.
Di mana-mana.
Pengelolaan JPO tersebut kewenangannya ada pada pihak swasta yang membangun.
Baru pada 2021 pengelolaan JPO tersebut diserahkan ke Dishub Kota Bandung.
Sejak diambil alih, Dishub Kota Bandung baru sebatas melakukan pembersihan.
Pemerintah Kota Bandung telah menganggarkan biaya sekitar 200 juta rupiah yang diambil dari APBD untuk melakukan perbaikan pada JPO tersebut.
Ya, sekarang memang sudah dianggarkan oleh pemerintah Kota Bandung.
Dan posisi APBD perubahan 2022 Pemkot Bandung sekarang sudah ada di Pemprov Jawa Barat.
Sedang dievaluasi oleh Pak Gubernur.
Tentunya setelah anggaran itu turun dan secara legal formal kita bisa melaksanakan anggaran tersebut.
Yang pasti kita akan bebenah.
Bebenah itu dari segi tampilan juga, terus dari segi fungsi dan kenyamanan.
Perbaikan akan dilakukan secara menyeluruh pada akhir tahun ini.
Perbaikan meliputi tampilan, sistem kelistrikan dan lampu penerangan, serta fasilitas lain seperti toilet.
Rencananya, JPO yang memiliki panjang 18 meter dan lebar 7 meter ini akan difungsikan sebagai tourism center karena luasnya berbeda dari JPO pada umumnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.